Sementara itu KPK juga diduga mengamankan artis Inneke Koesherawati dalam operasi tangkap tangan atau OTT di Lapas Sukamiskin.
Dilansir cnnindonesia.com, salah satu penegak hukum di KPK membenarkan kabar tersebut ketika dikonfirmasi.
Namun KPK belum mengetahui peranan Inneke.
Tim penindakan KPK sebelumnya diduga menangkap narapidana kasus korupsi Direktur Utama PT Merial Esa.
Fahmi Darmawansyah saat menangkap Kepala Lapas Sukamiskin Wahid Hussein.
Fahmi diduga sebagai pemberi suap ke Wahid.
Fahmi adalah suami Inneke.
Fahmi divonis 2 tahun 8 bulan dan denda 150 juta rupiah subsidiar 3 bulan kurungan.
Karena terbukti memberi suap kepada pejabat Badan Keamanan Laut atau Bakamla.